Tim putra Indonesia legawa dengan hasil runner-up di Thomas Cup 2000.
Dan untuk membahas lebih lanjut terkait hasil dari Thomas Cup,
Kita sudah bergabung dengan legenda bulu tangkis Indonesia Sigit Budiarto.
Selamat pagi Mas Sigit, terima kasih sudah meluangkan waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today.
Mas Sigit, bagaimana tanggapan Anda dengan kegagalan Indonesia mempertahankan Piala Thomas kemarin?
Pandangan saya adalah atau atlet Indonesia sudah mungkin.
Mereka sudah bermain bagus dan tampilannya juga sudah maksimal.
Saya merasa bahwa kita belum lah.
Tapi permainan dari tiap sektor.
Sendiri memang cukup bagus.
Ya, sudah cukup bagus.
Tapi sepertinya dari jawaban Anda ini terdengar sedikit kecewa, Mas Sigit.
Bagaimana sebenarnya perasaan Anda melihat pertandingan kemarin?
Kecewa sih pasti kecewa.
Karena harapannya bahwa kita berharap Piala Thomas bisa dipertahankan di Indonesia.
Tapi apa pun hasilnya.
Itulah pertandingan atau itu permainan, ada yang menang, ada yang kalah.
Harus kita hadapi itu aja sih, Pak.
Iya, Mas Sigit, kalau misalnya dari evaluasi Anda sendiri,
Apa sebenarnya penyebab yang membuat tim Indonesia kalah dari Thomas Cup 2022 ini?
Buat saya bahwa mereka sudah
Bagus secara tim strategi juga sudah tidak ada yang salah di situ.
Itu Ginting di tunggal pertama, kemudian Kevin Aksan di ganda pertama, kemudian Jojo di kedua.
Fajarian di ganda kedua, kemudian Vito di tunggal ketiga.
Menurut saya.
Sudah buat tim Indonesia, akan tetapi perjalanannya memang tidak seperti apa yang kita harapkan bersama.
Ya, ada beberapa atlet yang tadi Anda sebutkan.
Ya, Mas Sigit, ada beberapa.
Saya harus berusaha lebih keras lagi sih.
Ya, harus berusaha lagi.
Dan tadi ada beberapa atlet yang Anda sebutkan.
Seperti Ahsan Hendra juga sudah menyatakan pensiun dari ajang ini.
Kira-kira siapa sebenarnya penggantinya dan bagaimana potensi ganda putra Indonesia setelah mereka pensiun?
Ya, di sini ada beberapa ganda putra yang memang patut kita harapkan menjadi.
Ada Kevin dan Gideon.
Dan ada Fajri juga.
Fajarian.
Kemudian ada Bagas Fikri juga.
Ganda putra sih saya.
Apa ya bisa dikatakan.
Kevin atau bisa menjadi pengganti Hendra Aksan.
Tadi Anda juga sudah menyebutkan.
Banyak sekali generasi.
Muda yang bisa meneruskan.
Jadi berarti ini Mas Sigit masih optimis ya untuk ganda putra Indonesia.
Untuk nanti mempertahankan piala di Thomas Cup dan juga ajang internasional lainnya?
Untuk ganda putra saya masih optimis bahwa kita punya regenerasi yang bagus.
Ya, pembinaan yang bagus.
Ya, apa sebenarnya harapan
Mas Sigit, ini.
Pertanyaan.
apakah kita akan
Sigit, pada dunia bulu tangkis Indonesia.
demi grup saya
Tim Thomas kita, Mas Sigit.
Kemudian kembali dengan maksimal, berikan kesempatan buat mereka untuk diri dengan baik.
Tidak ada, misalnya saya dulu sebagai pemain kan harap bahwa saya bermain bebas.
Beban dalam arti tidak ada yang harus dipikirkan selain latihan dan.
Siap, Mas Sigit ditampung dengan baik.
Kekalahan jangan membuat kita larut dalam kesedihan.
Tetapi harus bangkit kembali menatap masa depan.
Apa pun hasilnya, kita layak memberi semangat kepada tim bulu tangkis Indonesia.
Terima kasih legenda bulu tangkis Sigit Budiarto sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.